Diketahui bus yang mengalami kecelakaan di Sumedang, Jawa Barat membawa rombongan pariwisata sebuah sekolah di Subang, Jawa Barat.
Dan untuk mengelaborasinya telah bersama kami melalui sambungan Zoom dengan Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Subang, Jawa Barat,
Selamat sore Pak Tatang.
Selamat sore, Pak Herdi.
Ya, terima kasih Pak Tatang sudah bergabung dengan kita sore ini.
Kita mengucapkan turut berbelasungkawa dengan kejadian dan musibah yang berlangsung di sana, Pak.
Kita ingin konfirmasi terlebih dahulu mengenai penyebab ini juga masih ditelusuri.
Tapi yang kita ingin tahu kebenarannya mengapa kemudian di tengah pandemi ini, Pak,
Di mana juga sekolah masih dilakukan secara tatap muka atau secara daring.
Tapi bisa ada tur yang dilakukan keluar kota tanpa ada koordinasi dan pengawasan dari Dinas Pendidikan Subang.
Bagaimana menjawab ini, Pak Tatang?
Baik, terima kasih Pak Ferdi.
Saya ingin mencoba meluruskan apa yang terjadi pada saat kejadian ini terkait dengan kegiatan sekolah yang dilakukan pada masa pandemi ini.
Yang pertama, ingin saya sampaikan bahwa kegiatan ini di luar pengetahuan Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Subang.
Karena selama ini, selama masa pandemi di Kabupaten Subang masih telah tetap diberlakukan kegiatan pembelajaran jarak jauh.
Ini berulang-ulang kita telah menyampaikan edaran berdasarkan rujukan dari peraturan Bupati Subang.
Bahkan terakhir hari ini kegiatan pembatasan kegiatan masyarakat juga masih tetap diberlakukan.

Oleh karenanya ketika mendapatkan informasi pertama kita beroleh ada kecelakaan terhadap bis yang membawa rombongan anak sekolah.
Bahkan di sana tertulis papannya atas nama SMP IT Al-Muawanah Kecamatan Cisalak Kabupaten Subang.
Betapa kami terkejut.
Terhadap apa yang terjadi.
Kemudian kami juga melakukan pemantauan.
Kemudian pendalaman yang juga bersama-sama dengan tim kami dari Dinas Pendidikan.
Nah, sejauh ini bahwa tidak ada yang melaporkan kepada kita atau memohon izin kepada Dinas Pendidikan.
Bahwa ada kegiatan.
Tur atau wisata yang dilakukan oleh sekolah.
Artinya ini inisiatif dari sekolah saja ya Pak Tatang ya, tanpa ada koordinasi?
Jadi tanpa ada koordinasi permohonan izin maupun apalagi izin dari kita.
Jadi tidak ada Pak Ferdi.
Oleh karenanya kami juga mencoba untuk menelusuri tadi malam.
Sambil menunggu kedatangan para korban di lokasi sekolah begitu.
Di tempat yayasannya.
Saya coba cari informasi apa yang terjadi.
Keberangkatannya seperti apa.
Ternyata itu rombongannya rombongan ziarah, Pak.
Jadi sejauh ini kalau diidentifikasikan bahwa ini adalah tur wisata anak sekolah,
Saya kira tidak juga.
Karena jumlah anak sekolah yang ada di dalam bis itu.
Ternyata tidak mencerminkan.
Tidak merepresentasikan jumlah anak sekolah yang sedang studi tour.
Kalau saya melihat dari data yang saya terima dari teman-teman di lapangan,
Bahwa anak yang menjadi korban.
Baik korban meninggal dunia maupun luka-luka.
Itu hanya berjumlah sekitar 18 orang.
Itu usia sekolah.
Dan ternyata belum bisa dipastikan bahwa jumlah itu adalah anak SMP IT.
Walaupun kemudian ada bukti yang ditemukan.
Ya, walaupun di TKP ditemukan ada apa namanya?
Semacam name tag begitu yang bertuliskan.
Tur ziarah oleh SMPIT.
Begitu ini belum bisa dipastikan bahwa ini adalah inisiatif sekolah yang melakukan.
Tur ini dan melibatkan peserta didik di SMP itu ya Pak ya?
Kalau yang memastikan.
Bahwa itu digagas oleh pihak sekolah dalam tanda petik yayasan.
Saya sih memungkinkan.
Karena memang seluruh.
Ketua yang merangkap sebagai kepala sekolah.
Tetapi kalau ini menjadi program sekolah.
Ini yang belum juga saya pastikan.
Karena tadi itu.
Bahwa jumlah peserta anak sekolah.
Atau korban yang ada di bus.
Justru adalah orang tua.
Orang tua siswa dan masyarakat sekitar.
Bahkan ada anak kecil.
Saya coba untuk menelusuri.
Apakah ini kegiatan-kegiatan.
Ternyata betul kegiatannya oleh yayasan.
Adalah memang untuk kegiatan.
Kegiatan jarah saja.
Nah, saya kira itu.
Tour seperti ini.
Dari informasi yang kita terima.
Menjadi sebuah rutinitas.
Begitu di sekolah-sekolah.
Juga sudah diketahui.
Oleh Dinas Pendidikan dan.
Hal yang biasa dilakukan oleh pihak sekolah.
Ya, secara umum.
Tetapi pada masa pandemi,
Kalaupun ada yang sudah.
Berniat melakukan ini.
Yang melakukan koordinasi dengan kita.
Apalagi memohon izin kepada dinas.
Itu kami batalkan.
Begitu, kami tidak berizin.
Nah, sejauh ini juga.
Sekolah-sekolah yang lain.
Apalagi sekolah negeri.
Itu hampir tidak ada yang melakukan kegiatan.
Kegiatan wisata seperti ini.
Di masa pandemi ini.
Beberapa sekolah yang berbasis.
Di pesantren itu sekarang dibolehkan.
Untuk masuk pondok.
Tentu ada di pondok.
Itu akan merujuk.
Yang dijadikan sebagai kebijakan kabupaten.
Itu tetap ditiadakan.
Gantikan dengan pembelajaran daring.
Atau pembelajaran jarak jauh.
Nah, kegiatan serupa.
Wisata yang tadi dimaksud.
Saya kira setelah saya konfirmasi.
Mereka adalah memiliki kegiatan rutin.
Dan ini diikuti oleh tokoh-tokoh.
Masyarakat sekitar dan orang tua.
Nah, ini yang.
Luput dari pandangan kita.
Luput dari pengawasan kita.
Masih dicari ini.
Inisiatif siapa yang melakukan.
Tour seperti ini.
Para peserta didik.
Terima kasih Pak Tatang.
Kita akan tunggu konfirmasi selanjutnya.
Bagaimana penanganan kasus ini?
Yang ikut melibatkan peserta didik.
Di sekolah di Subang.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih, Pak Ferdi. Ya.